Informasi berikutnya, Saudara, laka bus rombongan Kades.
Bus rombongan perangkat desa terguling di Tol Tangerang Merak.
Kilometer 46 Kabupaten Tangerang, Banten.
Sebanyak 17 penumpang terluka dibawa ke rumah sakit.
Belum ketahuan rombongan Ciomas khususnya dan Pebuaran.
Sebuah bus terguling di Tol Tangerang Merak kilometer 4.
Dari arah Serang menuju Jakarta Selasa pagi.
Dari video amatir, terlihat sejumlah penumpang berusaha
Mengevakuasi rekan mereka yang terjebak di dalam badan bus.
Saat kejadian, bus membawa 42 perangkat desa.
Dari Kecamatan Ciomas, Pabuaran, dan Padarincang.
Menuju Bandung untuk mengikuti bimbingan teknis.
Sampainya di TKP kurang lebih kilometer 42.
Mengalami trouble mesin kendaraan.
Sehingga kendaraan ini diduga trouble ya.
Kendaraan oleng ke kiri.
Membentur pembatas jalan atau guardrail.
Sehingga sekitar benturan dari benturan awal sampai akhir.
Tapi untuk penyebab pastinya belum diketahui ya, Dan ya?
Yang pastinya awalnya adalah mengalami trouble kendaraan atau trouble mesin.
Polisi masih mendalami penyebab pasti kecelakaan.
Sebanyak 17 penumpang luka dibawa ke rumah sakit di Serang.